Gak mau dipikirin lagi dulu, Esi.
Susah loh cari majikan baik seperti majikan kamu.
Lagi pula kan gaji kamu di sana udah lumayan besar.
Kalau misalnya kamu perpanjang 2 tahun ke depan.
Kalau sampai kamu nggak perpanjang.
Bakal banyak orang yang akan mengisi tempat kamu.
Nanti giliran kamu mau.
Pergi lagi susah ngedapetin majikan yang baik seperti itu.
Lagi pula, TKW sekarang itu udah beda sama TKW dulu, Esi.
TKW sekarang itu gak cuma dari Indonesia.
Dari negara lain juga udah banyak yang jadi TKW.
Makanya kesempatan untuk jadi TKW itu jangan sampai disia-siain.
Karena emang susah.
mah insya allah
Aku masuk.

Esi.
Akan balik lagi ke sana.
Kita akan fokus untuk mengelola rumah makan.
Ya kalau emang keputusannya udah bulat sih ya.
Cece gak bisa paksain.
Kan Cece cuma kasih saran aja.
Yaudah kalau gitu terima kasih, Ce.
Sungguh tidak terpikir oleh Opa Ustadz.
Kalau orang-orang akan berpikir begitu.
Mereka mau bikin pesta.
Oh, Pak Ustadz tidak diberitahu.
Marah tidak kalau Tuti?
Tersinggung apa tidak?
Ya marah lah Opa Ustadz.
Pastinya aku juga tersinggung.
Coba aja kalau aku keluar rumah gak diizinin sama Mams.
Nah, ini lebih parah lagi.
Masa mau bikin pesta opa ustadznya nggak tahu sih?
Sekarang opa Ustadz bagusnya bagaimana ya tuh?
Opa Ustadz harus buktiin sama orang-orang.
Kalau yang mereka bilang itu nggak benar.
Pokoknya buat aku, Opa Ustadz itu is the best.
Makanya aku mau nemenin opa Ustadz di sini.
Gak mau dengerin orang-orang bilang apa.
Opa Ustadz harus ngasih pelajaran sama Oma Eros.
Pokoknya sekarang opa ustadz harus ngadain pesta pernikahannya Aa Brai.
Tapi opa Ustadz harus ngajakin Oma Eros buat diskusi.
Heh, opa Ustadz nggak boleh males dong.
Kalau males nanti nggak naik kelas loh.
Opa Ustadz kan orangnya pinter.
Pokoknya Opa Ustadz harus pergi ke rumahnya Oma Eros yuk.
Opa Ustadz itu harus ngajakin Oma Eros buat diskusi soal pesta pernikahannya.
Opa Ustadz tuh harus bikin Oma Eros kagum sama Opa Ustadz.
Dan yang paling penting, Opa Ustadz harus tunjukin sama semua orang.
Kalau yang mereka omongin itu.
Pak Ustadz ke sananya sama siapa?
Kamu yang temenin ya.
Aku gak mau ketemu sama Dedeh jelek.
Opa Ustadz pergi ke rumah Oma Erosnya.
Ditemenin sama Oma Suha aja.
Opa mau ditemenin kamu saja.

tapi dia mau ketemu sama siapa
Ini Pak Ustadz.
Kering dan layu.
Kembang rumput.
Waktu hujan jadi.
Sudah dua kali maghrib.
Pak Ustadz tidak bersama kita.
Persoalannya memang berat.
Yang ada pada ustadz.
Sudah masuk waktu maghrib.
Papa sholat di rumah aja ya.
Pak, kata Bu Guru Yola.
Laki-laki itu harus sholat di musola.
Ah, Bu Yola sok tau.
Kata guru agama Debbie juga gitu.
Si Tuti ya sama Pak.
Banget itu berduaan.
Bu, ini Popon buatin minuman.
Makasih ya, Pon.
Pon, ini karangannya Denny.
Coba kamu lihat deh.
Ibu mau minta pendapat kamu.
Gimana ya caranya supaya Claudia mau terlibat dalam belajar kelompok?
Tulisannya kelihatan males-malesan dan asal-asalan, Pon.
Tulisannya Denny gimana, Pon?
sudahugghhh make him miss you